Ya, ini pagi-pagi kopi tentunya bagi Anda yang sudah menjadi teman sehari-hari kopi ini ya.
Sekarang kopi latte tidak hanya memanjakan lidah dengan cita rasa khasnya saja.
Betul, karena tidak hanya rasa tapi juga penampilannya saat ini juga sangat berbeda.
Karena ada seni melukisnya juga biasa di permukaan kopi atau latte art.
Dan Kota Bandung ini menggelar virtual latte art competition yang diikuti barista dari seluruh daerah di Indonesia.
Kita lihat bersama seperti apa lukisannya.
Para barista atau peracik kopi ini tengah mengikuti Virtual Latte Art Competition di salah satu hotel di Bandung.
Kompetisi ini digelar sejak 1 Oktober lalu untuk memeriahkan Hari Kopi Sedunia.
Dari 800 peserta yang berpartisipasi, terpilih 10 finalis yang akan mengikuti live competition.
Puncak acara digelar Jumat 14 Oktober.
Satu persatu peserta menunjukkan keahliannya di hadapan juri.
Tiap peserta membuat tema yang berbeda-beda.
Kriteria penilaian dilihat dari segi komposisi warna.
Antara espresso dan susu, kualitas foam atau busa, hingga tingkat kesulitan gambar.
Simetri, proporsi gambar, dan kreativitas gambar dari masing-masing finalis.
Untuk di Indonesia sih latte art sekarang lagi booming banget ya.
Kalau belajar latte art dari 2010, kebetulan dari zaman kuliah dulu.
Terus gimana? Ada kesulitan nggak? Apa sih?
Kesulitannya kalau dulu sih belum ada role modelnya ya, jadi kita masih belajar dari YouTube.
Selain live competition, juga diadakan workshop mengenai kopi dan latte art.
Mengikuti workshopnya, saya pun penasaran untuk mencoba berkreasi di atas kopi.
Pertama, saya akan membuat racikan latte-nya terlebih dahulu.
Tuangkan susu ke dalam gelas stainless.
Grinder kopi, tuangkan kopi ke dalam portafilter.
Tamping, dan tekan kopi.
Lalu masukkan ke mesin kopi untuk membuat espresso.
Kemudian steam susu.
Tuangkan di atas espresso dan kreasikan gambar di atas permukaan kopi.
Teknik yang saya gunakan ini adalah Freeport.
Yaitu teknik dengan memanipulasi jatuhnya foam yang dituangkan di atas espresso.
Perkembangan kopi di dunia termasuk di Indonesia tidak hanya membicarakan soal rasanya saja.
Melainkan tampilannya pun menjadi elemen penting untuk pembuatnya serta penikmatnya.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.